Kita akan reses juga dalam beberapa waktu ke depan, akan reses di DPR. Kita sudah menghitung bahwa pada hari ini akan dikirim kepada DPR surprisnya. Ya.
Jamnya belum ya.
Anu. Yang akan mengirimkan?
Kita lah ya.
Kalau sudah diterima DPR, nanti dari DPR lah yang menyampaikan.
Ya kan jelas kalau calon Panglima TNI itu pasti dari kepala staf atau mantan kepala staf yang masih aktif.
Kan gitu aja, clue-nya kan itu.
Cluenya kan jelas.
Ya, hari ini ada persidangan.